Informasi selanjutnya terkait sejumlah kontrak pembangunan Ibu Kota Nusantara yang sudah disepakati.
Kini Kementerian PUPR melaporkan telah menyepakati 40 kontrak infrastruktur dengan nilai Rp25,98 triliun.
Dikutip dari laman cnnindonesia.com, Menteri PUPR Basuki Hadimuljono menjelaskan.
Kontrak kegiatan pada konstruksi di Ibu Kota Nusantara telah disepakati dengan nilai yang fantastis, yakni Rp25,98 triliun.
Ia menyebut kontrak disepakati hingga pekan ketiga Desember 2020.
Dari awalnya hanya ada 24 kegiatan dengan nilai Rp15,8 triliun.
Kemudian pada akhir Desember bertambah menjadi 16 dengan nilai Rp8,89 triliun.
Berdasarkan data dari Kementerian PUPR, pekerjaan yang akan dilakukan di IKN adalah
Pembangunan sumber air, jalan umum, jalan tol, gedung Istana Presiden, dan gedung pemerintahan.
Sementara itu, untuk kontrak lain yang hingga kini belum disepakati akan dilakukan lelang ulang tahun ini.